Masih dari kerusuhan di wilayah Sumatera Utara, setelah terjadi kerusuhan pada Sabtu dini hari,
Aktivitas pertokoan di Tanjung Balai, Sumatera Utara sepi.
Mayoritas toko di salah satu ruas jalan protokol Kota Tanjung Balai Sabtu siang tutup.
Karyawan toko yang sudah datang sejak pagi.
Akhirnya memilih duduk dan berkumpul bersama teman-temannya di sekitar toko.
Kami kerjanya buka sekitarnya 6.30, aktivitasnya jam 8 lagi gitu. Jadi hari ini? Kejadian aksi pekong nih kebakaran mungkin mengakibatkan inilah, toko-toko tutup.
Ya, ratusan orang mengamuk di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
8 rumah ibadah dan 5 mobil yang terparkir di dalamnya hangus terbakar.
Kerusuhan massa mulai berlangsung Jumat malam.
Ribuan massa mengamuk menyerang rumah ibadah dan mobil yang terparkir di pekarangan.
Petugas kepolisian Polres Tanjung Balai bersama Satlantas Brimob.
Serta TNI Angkatan Laut.
Diturunkan untuk mengamankan situasi.
Usai kerusuhan ini, polisi menangkap 7 remaja.
Tujuh remaja warga kota Tanjung Balai, Sumatera Utara ini.
Kedapatan menjarah saat terjadi kerusuhan.
Polisi juga membawa sejumlah barang bukti hasil jarahan.
Berupa tabung gas, pelek mobil, dan DVD.
Sementara ini ada beberapa orang yang diamankan terkait dengan aksi spontanitas ini.
Dengan maksudnya tambah dengan ini satu lagi ada yayasan sosial.
Tempat apa namanya? Tempat rumah duka.
Untuk menghindari bentrokan lanjutan, ratusan personel kepolisian bersama BRIMOB dan TNI bersiaga di sejumlah titik.
Desi Nugrani, CNN Indonesia.